Ya, lu pada tukang nipu, gua laporin polisi lu. Telepon Bang Peli ya. Telepon aja.
telepon bang felsia
Seorang emak-emak di Kabupaten Bogor, Jawa Barat terlibat adu mulut.
Dengan tiga orang yang diduga penagih hutang yang hendak merampas motor miliknya.
Peristiwa ini berawal saat para penagih utang ngotot jika cicilan motor itu nunggak.
Padahal, menurut sang pemilik, motornya sudah lunas sejak 2011 lalu.
Setelah diancam dilapor polisi, para penagih utang pun lantas meninggalkan lokasi.
Nama Ibu Rahmanu Julita ya?
Iya betul, kamu tahu dari mana nama saya Rahmanu Julita?
Gitu kan. Terus dia nunjukin katanya gini gini gini gini. Saya bilang.
Tapi kamu punya data apa kalau saya punya hutang waktu itu?
Gitu. Nah, cuma si orang itu dengan yakinnya bahwa saya punya hutang.
Sedangkan saya tidak merata, akhirnya kita otot-ototan.